Emang aku salah ya?
Ini pujian loh, bukan hinaan.
Kamu cukup bilang.
Itu aja cukup.
Yaudah deh, aku berangkat ke kantor ya.
Aku boleh pinjam mobil papa nggak?
Ingat ya, Sa.
Kamu kan masih dalam.
Pasti butuh konseling, Bang.
Ya Allah, apa kamu sudah ada di sini, Al?
Pak, permisi Pak.
Kalau memang kami masih belum boleh menemui para penyintas.
Barangkali mungkin kita bisa lihat dari luar aja gitu, Pak.
kamu mau lihat
Kami belum bisa putuskan, Pak.
Karena kami harus melihat sendiri kondisi para korban.
Gimana Sal, Ren? Udah ada kabar dari Riza?
Jadi para korban sebenarnya udah sampai.
Cuma memang belum bisa kita kunjungi dulu karena lagi dalam pemeriksaan dulu.
Ini aku lagi coba minta untuk siapa tahu kita bisa lihat dari luar dulu untuk memastikan kalau itu emang.
Saya harus memastikan itu Aldebaran Alfahri anak saya, Pak.
Saya pastikan salah satu korban penyintas adalah Aldebaran Alfahri.
Alhamdulillah ya Allah.
Apa sih dari tadi senyum-senyum terus mama ini?
Duduk dulu, duduk dulu, duduk dulu.
Mama happy kamu ada depan mama lagi.
Mama gak pernah membayangkan ini.
Mama pikir mama sudah lose hope.
Tapi mama gak pernah berhenti untuk berdoa sama Allah.
Membawa kamu kembali kepada mama, kepada Andin, kepada anak kamu.
Mama gak akan lepasin kamu.
Kan aku udah pernah bilang juga, aku pasti pulang kan.
Not gonna let you go.
Not gonna let you go. Mama gak akan lepasin kamu lagi.
Udah doain aku terus.
Semua juga karena berkat doa mama.
Makanya aku bisa di sini, kembali di sini.
Senyum ini sudah hilang.
Hampir 2 tahun senyum ini hilang dan sekarang.
Ada nggak adanya aku.
Hidup terus berjalan, Ma.
Alhamdulillah masih diberikan kesempatan sekarang.
Kita gunakan waktu ini sama-sama.
Untuk ciptakan kebaikan.
Dan aku akan gunakan waktuku ini sebaik mungkin.
untuk halilintas mama
aku akan gunakan waktu ini
Aku
aku akan gunakan waktu ini
Aku
aku akan gunakan waktu ini
Kita.
Semua ingin berkumpul.
aku akan gunakan waktu ini
Keluarga kita.
Yang sudah lama hilang.
Dan para penyintas.
Adalah pasien.
Kami. Maka dari
Beberapa proses pemeriksaan.
Pemeriksaan. Ini masih.
aku akan gunakan waktu ini
Pa.
aku akan gunakan waktu ini
aku akan gunakan waktu ini
TV. Terima kasih, Pak. Ya, sama-sama.
Kamu masih belum dapat confirm ya kalau Al ditemukan?
Bu Rosa sih waktu itu bilang sama papa udah.
Cuma kan Bu Rosa belum ketemu langsung sama Alnya.
Tapi hebat juga ya Aldebaran.
2 tahun loh dia bertahan.
Ini nyawanya ada 9 kali ya kayak kucing.
Emang aku salah ya? Ini pujian loh, bukan hinaan.
Aku nggak nyinyir.
Kamu cukup bilang alhamdulillah.
Itu aja cukup.
Yaudah deh, aku berangkat ke kantor ya.
Aku boleh pinjam mobil papa nggak?
Ingat ya, Sa, kamu kan masih dalam tahap percobaan.
Kerja yang benar ya.
Akan ada psikolog yang akan mendampingi mereka. Pak, please. Saya mesti ketemu anak saya, Pak. Dari jauh aja, Pak. Please, Pak. I have to make sure. Nanti pasti ibu akan bertemu dengan putra ibu.
Kalau begitu saya pamit permisi.
Ya, makasih, Pak.
Sal, Al ada di sini.
Mendingan tante tenang dulu.
Kita tunggu aja dulu.
Kita percayakan semua proses.
Yang penting sudah dipastikan.
Salah satu namanya adalah.
Aldebaran Alfahri ya.
Ya, kita tunggu dulu di sini tante ya.
2 tahun tante menunggu.
Menunggu keajaiban dan mukjizat ini.
Aldebaran is here.
Ada di sini sama kita.
Kita cuma beda ruangan.
Tante mau lihat dari jauh, please.
Kita semua pengen lihat Al sekarang.
Tapi kita harus tunggu dulu.
Kita percayakan prosesnya.
Tante tenangkan diri dulu.
Ya.
ya duduk dulu tante

ini didah terus terjadi tante
yang lebih rebel aurait
tante putosan dan
terima kasih banget
entah berapa percaya sal
I know.
Sekarang kita berdoa mudah-mudahan Al dalam kondisi sehat.
Bu Rosa, Pak Sal.
Mbak Andin? Ya? Mbak Andin kok udah keluar kamar?
Emang badannya Mbak Andin udah enakan?
Kalau Mbak Andin kenapa-kenapa bisa Kiki bantu Papa.
Kalau misal Mbak Andin masih pusing.
Ngapain bantu papa aku?
Aku gak kenapa-napa.
Kok. Udah jauh lebih baik sekarang.
Mbak Andin beneran?
Udah mendingan balik lagi ke kamar deh.
Nah, kalau pengen makan tinggal kita bawa masuk ke dalam.
Kenapa sih yang pucat banget ya?
Kita tuh takut Mbak Andin kalau kenapa-kenapa.
Iya, masalah pucat sih udah enggak.
Cuman dibilang seger juga masih belum gitu loh.
Jadi masih setengah-setengah.
Aku nyari handphone aku.
Kemarin kan Mbak Andin habis makan di meja makan.
Terus hpnya ketinggalan.
Terus habis itu dibawa sama ibu deh.
Mungkin handphonenya ada di kamar ibu bos kali.
Kan. Terus aku nyari handphone aku nggak ada.
Coba deh nanti aku ketemu sama mama, mau minta handphonenya.
Kalian kenapa sih?
Kok liat-liatan gitu?
Maaf, hanya orang tuanya yang boleh masuk.
Yang lain silakan tunggu di luar.
Nanti ibu didampingi sama bapak ini ya, Bu.
Kalau ada yang Ibu tanyakan langsung aja, Bu.
Perasaan dari tadi malam kita udah nanya berulang kali.
Sampai pagi pun kita nggak dikasih.
Izin.
Ini kenapa tiba-tiba?
Tante Rosa boleh masuk?
Canggih juga kamu.
Jadi anak saya ada di dalam ruangannya.
Boleh saya melihat?
Sedikit, Pak, dari balik kaca ini.
Ibu belum bisa melihat atau bertemu secara langsung dengan keluarga.
Sekian lama saya tidak bertemu anak saya.
Dan saya cuma memastikan bahwa yang di dalam itu adalah Aldebaran Alfahri.
Iya, tunggu sebentar ya, Bu.
Sebentar lagi aku akan bisa melihat putraku, Aldebaran.